Ini mudah-mudahan nanti jadi contoh bahwa ketika kita melakukan pembangunan, maka libatkan semua yang ada.
Bukan ambil cara mudah, simple, tapi tidak mencerminkan keadilan sosial.
Rumah Susun Bayam atau Kampung Susun Bayam dengan 3 menara yang memiliki 135 unit yang ada di seberang saya ini.
Diresmikan oleh mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada Oktober lalu.
Dibangun untuk mereka, warga Kampung Bayam yang rela digusur karena adanya pembangunan Jakarta International Stadium.
Namun kini warga ex Kampung Bayam masih belum diperbolehkan untuk menempati rusun tersebut.
Dan jika dilihat dari sini, memang rumah susun ini masih belum terlihat adanya aktivitas.
Lalu bagaimana nasib dari warga Kampung Bayam selama ini?
Sudah 4 bulan Astuti bersama suami dan kedua anaknya tinggal di dalam tenda yang berada di depan Jakarta International Stadium, Jakarta Utara.
Mereka sudah tidak lagi memiliki uang untuk sewa rumah usai digusur.
Ia dan empat keluarga lain yang bernasib sama dengannya memilih tinggal di tenda.
Dia dijanjikan akan menempati rumah susun Bayam.
Namun hingga kini ia bersama 123.
Keluarga Kampung Bayam belum diperbolehkan tinggal di Rusun Bayam.
Tercatat, saya pun udah punya SK, sudah dapat nomor unit, rumahnya pun sudah ada semua, udah dibagi semua.
Udah ada semua data-datanya pun ada komplit.
Iya jelas, fakta saya memang udah penghuni itu bukan calon lagi.
Memang udah penghuninya resmi.
Nggak ada, udah lepas tangan begitu aja.
Pak Aniesnya nggak tahu sekarang ke mana.
Nggak dapat kunci.
nggak belum sampai sekarang dijelaskan
Ketua Koperasi Persaudaraan Warga Kampung Bayam, Asep Suwenda, mengaku keberatan.
Dengan tarif Rp615 hingga Rp765.000 yang diberikan oleh Jakpro.
Mengacu pada keputusan Gubernur nomor 979 tahun 2000.
Itu artinya harga hunian.
Harusnya sama dengan warga Kampung Susun, Akuarium, dan Kunir.
Yang mana rusun ini termasuk dalam kategori 21 kampung prioritas.
Disesuaikan sama, kalau disamakan sama rusun akuarium dan rusun Kunir.
Itu kisaran antara 3,5-an lah Mbak, atau 300 total segitu.
Ketua Umum Asosiasi Analisis Kebijakan Indonesia,
Trubus Rahardiansyah mengatakan polemik rumah susun bayam ini terjadi.
Karena lahan rusun tersebut bukan milik Japro.
Melainkan Dinas Pemuda dan Olahraga DKI.
Menurutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta terlambat memproses alih lahan tersebut.
Dia menganggap DPRD DKI Jakarta harus bertindak tegas.
Kewenangannya ke DPR, ke anu, ke mana namanya, ke Pemprov. Jadi tarik ke Pemprov.
Jadi disahkan aja itu tarik ke Pemprov, sehingga Pemprov yang berkuasa.
Artinya nanti tinggal penyelesaian antara warga dengan Pemprov.
Pemprov ini siapa? Pemprov itu ya DPRKP itu.
Menurutnya, sambil proses berjalan, warga ex Kampung Bayam bisa dialihkan.
Ke rumah susun yang masih ada kuota.
Jika mereka dibiarkan terlantar, menurutnya dapat menimbulkan ketidakpercayaan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia sudah mencoba menghubungi pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun masih belum bisa mengkonfirmasi terkait rumah susun Kampung Bayam.
Sementara untuk pihak PT Jakarta Propertindo atau Jakpro
Masih belum berkenan untuk diwawancara mengenai rumah susun Kampung Bayam.
Tim Liputan CNN Indonesia.